Satreskrim Polresta Depok, Jawa Barat kembali menangkap tiga anggota geng motor.
Yang terlibat dalam aksi penjarahan di sebuah toko baju di Sukma Jaya, Depok, Jawa Barat.
Salah satunya merupakan pentolan geng yang juga menjadi otak berbagai aksi penjarahan.
Ketiga anggota geng motor ini ditangkap Satreskrim Polresta Depok, Jawa Barat.
Di sejumlah lokasi di kawasan Depok.
Ketiganya merupakan pelaku penjarahan yang terekam kamera pemantau di toko baju.
Di kawasan Sukmajaya, Depok, Minggu dini hari lalu.
Sejumlah pelaku lainnya dari dua kelompok berbeda yang terlibat dalam aksi penjarahan.
Dan pemerasan di sejumlah titik masih dalam pengejaran petugas kepolisian.
Salah satunya yang kita tangkap adalah pimpinan dari kelompok ini atas nama Mutias.
Dan sudah ada 5 orang lagi yang sudah kita identifikasi terlibat di dalam aksi itu.
Tim saat ini sedang di lapangan untuk mengembangkan dan terus melakukan pencarian.
Orang-orang yang semua terkait dengan peristiwa ini.
Sementara itu, Mikael, pedagang nasi goreng yang menjadi salah satu korban penjarahan geng motor,
Dimintai keterangan di Mapolresta Depok Kamis siang.
Menurut Mikael, para pelaku mengancam dengan senjata tajam sebelum mengambil uang dan handphone miliknya.
Mikael kini lebih sering menutup warungnya lebih awal dibanding hari-hari sebelumnya.
Pura-pura beli, lalu mereka ke belakang saya buatin.
Mereka waktu itu pesan 20.000 dijadiin dua ya bang, bisa kan?
Mereka ke belakang saya, baru daging masuk ke penggorengan sebentar.
Terus dia bilang, diem jangan bergerak, matiin kompor.
saya matiin dulu kan pisau masih tetap menempel

hingga kemismalam polresta depok jawa barat telah menetapkan lima belas anggota geng motor
sebagai tersangka penjarahan di sejumlah titik di kota depok

Lilin yang di laci. Hingga.
ataupun hal lain